Halo, Assalamualaikum. Selamat siang, apa kabar?
Pemirsa CNN Indonesia TV di live Instagram siang ini pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Bersama saya Heranof Al Bashir, anchor CNN Indonesia.
Pada kali ini, saya akan mengundang dua narasumber untuk join di live Instagram pada kesempatan siang hari ini.
Bertepatan dengan Hari Persahabatan Internasional atau Persahabatan Sedunia yang jatuh pada 30 Juli.
Maka kali ini saya akan mencoba untuk mengajak narasumber saya untuk berbincang mengenai
Hari Persahabatan Dunia dengan topik.
Teman tanpa toksik.
Mungkin dari para teman-teman yang mempunyai teman atau sahabat.
Ada mungkin yang toksik ya, atau menjadi racun dalam persahabatan tersebut.
Mungkin boleh kasih komentar sedikit atau di komennya.
Punya teman toksik atau tidak.
Selama ini atau sejauh ini menjalin persahabatan.
Berbicara mengenai Hari Persahabatan Dunia yang 30 Juli 2020 pada hari ini.
Sekedar informasi, Hari Persahabatan Sedunia ini sudah sebenarnya diusulkan pada 30 Juli tahun 19.
Dan kemudian 27 April 2011, saya sedikit melihat contekan.
Dari Majelis Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Kemudian 30 Juli resmi diperingati sebagai Hari Persahabatan Internasional.
Siapa yang tidak punya sahabat?
Pasti teman-teman semua punya sahabat ya, punya teman.
Dan tentunya ada yang teman menjadi teman apa ya, teman.
Teman hidup ya.
Teman hidup tuh beda lagi ya.
Teman hidup itu adalah ya pasangan ya.
Sampai tua nanti. Nah,
Teman-teman ada yang punya toxic friend kah atau gimana?
Mungkin bisa komentar pada siang hari ini dulu sebelum saya akan join dengan Cinta Laura.
Yang akan bergabung untuk memberikan opininya bagaimana toxic friend atau teman tanpa toxic.
Dalam hubungan juga ada toxic, kata Rizky Haris.
Ya, Rizky Aris nanti akan memandu kita juga ini dalam live Instagram kali ini.
Rekan saya, CNN Indonesia.
Teman tanpa toksik.
Mungkin itu harapan bagi semua teman-teman ya yang menjadi.
Apa namanya, keinginan tentunya dalam suatu hubungan pertemanan.
Dan dalam pertemanan sekarang sangat gampang ya dengan dunia digital.
Kita sudah bisa berkomunikasi lewat media sosial, menjalin kerjasama.
Nah, nampaknya Cinta Laura sudah mengirimkan requestnya pada siang kali ini.
On time sekali ya, saya akan langsung mengundang.
Banyak teman-teman saya yang mau berkirim pesan kepada Cinta Laura. Sebelum kita mulai, saya mau.
Sampaikan amanah saya kepada Cinta, amanah dari teman-teman untuk pesan dari mereka.
Salam buat Cinta Laura gitu dari teman-teman CNN.
Dan rekan rekan saya di Metro TV, saya juga dulu sempat di sekolah lama saya di Metro TV.
Iya, Cinta sibuk apa sekarang?
To be honest, apa ya, aku sangat bersyukur karena.
Aku kan waktu saat pandemic lagi.
Besar-besarnya di seluruh dunia, aku di Bali selama 2,5 bulan karena papa mama aku tinggal di situ.
Tapi di awal Juni aku kembali ke Jakarta.
Dan selama hampir 2 bulan sekarang udah balik ke Jakarta, sibuk sekali.
Selain menjadi guest star di beberapa talk show juga.
Lagi sering rekaman.
Di studio lagi bereksperimen dengan lagu lagu baru.
Terus baru aja kemarin launching suatu.
Produk smartphone di mana aku brand ambassador-nya. Jadi untuk launching itu aku bisa dibilang seminggu penuh berjam-jam latihan.
Choreography-nya dan latihan buat performance-nya.
Yeah, I mean it's, oh ya, sempat.
Apa ya, chemistry read buat suatu film juga, biarpun filmnya masih diproduksi mungkin Oktober, tapi udah.
Itu film mistis lagi atau gimana? Kalau boleh tahu bocorannya apa?
Dengar-dengar banyak ya, berapa album yang sudah atau satu album itu yang mau akan dirilis?
So Juli 17 waktu itu merilis dance video untuk single terbaru aku, Cloud9.
Dan itu prosesnya pun juga panjang karena latihannya banyak sekali sebelum syuting, sempat latihan sebelum pandemiknya juga.
Tapi sempat break sebentar. Oh, hi Mike Lewis. Ada Mike Lewis. Tapi
Responsnya sangat baik dan aku senang orang-orang merasa aku total banget dance-nya.
Dan lagu Cloud9 pun sempat masuk beberapa artikel di berbagai negara, Thailand,
Dan single terbaru aku Cloud9 juga direkamnya di Stockholm, Sweden.
Produser musiknya Olaf Linkopf sering bekerja sama bareng K-pop stars seperti.
Tuh, bagi teman-teman yang akan gak sabaran untuk mendengar lagu-lagunya, sudah di ini ya, sudah dirilis ya.
Udah ada di udah ada di semua streaming platform, so check it out. Udah Kalau belum.
Cinta, kita mungkin langsung masuk ke topik pada
Menit ke depan ya dalam bincang kita pada hari ini. Happy International Friendship Day anyway.
Hari ini hari persahabatan sedunia.
Saya baru kenal lewat live Instagram dengan Cinta, tapi kita harus menjalin persahabatan tentunya ya.
Ya Cinta, apa arti teman bagi Cinta?
Teman adalah seseorang yang menurut aku penting sekali karena orang itu adalah seseorang yang harus kita bisa percaya.
Dan bisa ajak ngobrol, seorang kita bisa ajak berbagi.
Apa pun situasinya, mau itu di saat-saat yang sedih atau saat-saat yang bahagia.
Menurut aku teman itu seorang yang akan mensupport kita no matter what dan selalu jujur sama kita.
Kalau mereka merasa kita sedang di path yang kurang baik.
kamu tahu saya pikir kejujuran sangat penting
Ada beberapa teman-teman yang nonton acara ini sekarang yang mikir, enggak, kalau aku maunya teman yang selalu bilang yang baik-baik.
But I don't want that. I want a friend who's honest with me. Dan kalau aku misalnya aku lagi di kondisi dalam kurang baik.
Dan aku memilih sesuatu yang kurang baik buat diri aku sendiri, aku ingin temen aku bilang, "Hey, you're making a bad decision," gitu.
Sejauh ini Cinta punya close friend tentu ya. Ada berapa? Oh, of course, of course, of course. Sayangnya banyak sekali teman-teman.
Apa ya, sahabat aku, orang yang aku consider bener-bener best friends aku, mereka semua di New York, di LA, jadi jauh banget dari aku.
Banyak ya tentunya di Indonesia juga banyak ya. Tapi dalam circle close friend.
Kan baru balik ke Indonesia setahun ya.
Dan untuk menurut aku untuk membuat friendship yang baik nggak secepat itu. Jadi bisa dibilang karena aku baru kembali di Indonesia setahun.
Aku masih dalam proses untuk benar-benar mencari circle of friends aku yang aku bisa trust dan ngerasa benar-benar comfortable.
Tapi Cinta mengamini tidak kalau dalam close friend tersebut ada toxic friend?

Menurut aku dalam hidup kita semua melalui phase.
Mungkin saat masih remaja lebih sering aku ngalamin yang namanya toxic friendship daripada sekarang waktu untuk udah dewasa.
Tapi aku rasa itu mungkin beda buat semua orang. Kalau buat aku personally, aku belajar untuk bisa me-spot siapa yang toxic, siapa yang enggak.
Jadi sekarang karena semakin dewasa aku semakin tahu, okay, this person's bad for me, this person's good for me.
Tapi saat masih remaja, masih anak kecil, itu yang namanya toxic relationship sering aku alamin dan aku belajar dari itu.
Untuk menghindari adanya toxic friend itu seperti apa? Membatasi diri untuk berinteraksi dengan mereka atau mungkin kumpul-kumpul hanya sebatas kumpul-kumpul aja gitu atau gimana? Mengurangi intensitas ketemu.
Kalau menurut aku, pertama kita harus tahu toxic friend itu apa. Kalau buat aku, toxic friend itu adalah seseorang yang satu, menguras energi kita, kedua, nggak pernah membantu membangun kita, dan
Ketiga, menjelek-jelekkan kita di depan orang lain. Jadi, there are other, there, ada faktor-faktor lain juga, tapi itu tiga yang paling besar buat aku.
Dan kalau dari diri aku sendiri, aku punya courage untuk menjauhi mereka. Bukan langsung, "Oke, I don't like you, bye." Nggak seperti itu juga. Tapi lebih ke pelan-pelan menjauhi mereka dan lama-lama mereka juga pasti ngerti bahwa
Ada sesuatu dari mereka yang kita nggak suka, makanya friendship itu pelan-pelan hilang gitu.
Artinya Cinta sudah bertemu dengan toxic friend ya? Oh yeah, of course. Tapi lebih waktu remaja. Sekarang sih aku rasa semua teman-teman aku sangat baik dan aku bersyukur, aku sangat percaya sama teman-teman yang aku punya sekarang.
Bagaimana dengan perasaan yang sering gak enakan ke teman jadi susah untuk menjauhinya?
Langsung dari netizen saya bacain ya, Widi Yarini yang tanya.
Bagaimana dengan perasaan yang sering gak enakan ke teman yang jadi susah untuk menjauhinya, Cinta?
Well, kalau kalian benar-benar nganggap orang itu teman kalian, aku rasa kalian harus bisa jujur.
Jadi misalnya teman kalian melakukan sesuatu yang nggak baik atau nggak enak, kalau aku ya, aku akan langsung confront mereka.
Bilang, "Hey, aku rasa kamu ngelakuin ini dan ini."
Nggak baik dan ini menyakiti perasaan aku karena.

ketip perasaan aku karena harus dijelasin kenapa jangan hanya bilang oh kamu salah terus nggak ada
Penjelasan. Kalau enggak, orang itu juga nggak akan bisa mengimprove diri mereka sendiri. Jadi aku rasa
Kalau emang kalian ngerasa mereka teman baik kalian dan kalian peduli sama orang itu, kalian.
Harus jujur, hanya itu satu-satunya cara. There is no easy way. Dan kalau kalian mau atau.
Ya, dia bilang tadi jauhin aja gitu. Tapi jangan sampai tersinggung juga ya ke mereka untuk menunjukkan.
Straightforward dan akan langsung ngucapin kenapa, apa yang aku nggak suka dan kenapa. Dan mudah-mudahan.
Bisa diajak diskusi dan mudah-mudahan dari situ ada solusinya. Tapi kalau enggak, berarti emang orang itu.
Nggak seharusnya ada.
Di dalam hidup kita. Tadi Cita bilang kalau pernah ketemu toxic friend di saat remaja, tapi tidak.
Menutup kemungkinan untuk bertemu dengan mereka atau tidak sengaja berhadapan dengan toxic friend di.
Di lingkungan kerjaan, Cinta. Right, you're right, ya, karena walaupun aku nggak kerja di environment.
Yang corporate, aku kalau misalnya syuting film mungkin harus ketemu orang yang aku kurang suka.
Gimana ya, kembali ke professional.
Sebagai orang profesional, kalau ada seseorang kita nggak suka dalam lingkungan kerja kita, kita
Harus belajar tetap untuk bisa sopan, tetap bisa bekerja sama bareng mereka, dan selama apa yang
Mereka lakuin, toxic friend itu tidak ada efeknya kepada proses kerja kita atau productivity kita.
Ya belajar untuk bisa at least bekerja sama mereka dalam environment yang profesional. Tapi dalam kehidupan pribadi ya.
Nggak usah ketemu gitu.
Nah, Cinta, ini kan saya baru lihat videonya dengan Boy William nih kemarin di YouTube, sangat menginspirasi sekali ya, dan bilang.
I have many friends, I have ya banyak sekali yang perlu kita apa ya contoh dari Cinta, mungkin mandirinya.
Waktu di US juga ya, dan termasuk juga punya banyak teman. Dan sejauh ini teman-teman di US masih terjalin komunikasinya atau gimana?
Absolutely, kita selalu video call. Dan kalau masalah komunikasi sih sangat normal ya, apalagi saat pandemic lagi parah-parahnya dan semua orang benar-benar nggak pernah keluar rumah, itu sering sekali video call sama teman-teman.
Cinta, kita lanjut lagi pertanyaan dari teman-teman kita yang hadir dalam siang hari ini.
Sering dikecewakan teman tapi kita tetap baik ke dia. Itu wajar nggak sih, Cinta?
Berarti orangnya terlalu baik.
Menjadi terlalu baik itu juga tidak baik ya.
Terlalu baik sampai nyakitin diri sendiri juga nggak baik.
Itu nggak baik ya.
Kalau menurut aku, kalau ada yang selalu mengecewakan dan gak pernah minta maaf dan gak pernah berubah, lagi-lagi pilihannya ada di kamu. Kamu boleh milih untuk terus mau disakitin atau kamu bisa ambil pilihan yang lebih bijaksana.

waktu remaja bertemu dengan toxic friend itu apa yang cinta lakuin dengan toxic friend itu apakah stress banyak banyak apa ya problem yang akhirnya mengurasinmu
Kenapa dia gini sama aku? Apakah aku teman yang kurang baik? Apakah aku ngelakuin sesuatu yang salah?
Banyak pertanyaan-pertanyaan seperti itu, and that's very normal. Tapi
Suatu hal yang bisa menjadi solusi lagi-lagi kejujuran.
Pertama, kalian harus introspeksi diri. Apakah kalian melakukan sesuatu yang salah?
Kalau kalian merasa salah, confront orang itu.
Apakah aku pernah berbuat salah? Kalau iya, tolong kasih tahu bagaimana aku bisa menjadi teman yang lebih baik.
Dan kalau orang itu yang salah, sama tanya, "Hey, aku kurang suka behavior kamu yang gini gini gini karena gini gini gini."
Gitu. It's all about honesty. You just you,
Kalau kalian nggak berani jujur sama temen kalian sendiri, berarti orang itu bukan teman.
Karena kalau beneran pertemanan yang benar itu pasti kalian bisa.
Sangat jujur sama satu sama lain.
Cinta, pertanyaan berikutnya dari Ijal Food.
Bagaimana cara Cinta menyikapi orang yang toxic di hidup Cinta dan friends-nya itu deket banget dan dia mengecewakan Cinta?
Apakah pernah Cinta ngalamin hal ini?
Lagi-lagi kalau mungkin 5 tahun terakhir, semua teman-teman dalam circle friends aku ngerasa sangat positif, sangat baik buat hidup aku.
Jadi aku ngerasa sangat bersyukur.
Tapi mungkin masalah itu lebih aku alamin waktu masih high school dulu.
Dan tadi pertanyaan gimana aku nanganinnya?
Ya, dengan teman-teman yang mengecewakan cinta.
Lagi-lagi kita mungkin itu dari pengalaman kita menjadi lebih wise ya.
Tapi kalau waktu masih high school dulu ya lagi-lagi kayak tadi, nyalahin diri sendiri.
Sedih dan bertanya ke diri sendiri, apa sih salah aku?
Gitu. Tapi balik ke harus berani jujur.
Karena teman yang benar, kalian pasti bisa jujur sama mereka.
Self healing dan cara memfilter teman bagaimana, Cinta?
Pertanyaan yang susah sekali untuk dijawab.
Karena semua orang punya.
Mungkin ada orang yang kurang bisa membaca seseorang.
Ada orang yang pinter banget baca orang lain.
Aku nggak punya formula yang perfect buat semua orang.
Memfilter orang-orang yang toxic, caranya lihat aja bagaimana.
Apakah mereka selalu supportive di masa-masa di mana kalian lagi jatuh?
Se-supportive kepada kalian saat masa-masa lagi jatuh.
Ataupun masa-masa lagi sukses.
Itu berarti mereka adalah benar-benar true friends kalian.
Karena mereka nggak ngelihat kalian sukses.
Atau cantik atau pinter atau ini atau itu.
Apa pun kondisi kalian, mereka menerima kalian apa adanya.
Gimana ngadepin teman yang datang saat butuhnya doang?
Gimana tuh cinta?
Pak Rahmat Kel.
Jarak aja ya.
Karena kalau ada orang yang hanya ada waktu kita lagi sukses.
Dan punya banyak uang atau punya banyak.
Kalau kalian udah aware.
Cara terbaik adalah jaga jarak.
Karena they don't deserve your friendship, they're just using you.
Ini ada juga yang lagi.
Sibuk dikasih tugas online sama ininya ya.
Dari sekolahnya mungkin.
Ada tips mungkin dari Cinta agar
Mereka semangat nih Cinta dalam mengerjakan tugas online.
Ada komentar dari teman-teman kita.
Kalau dari aku sih, aku tahu emang belajar online itu sangat susah ya.
Karena kita nggak punya teman-teman kita di sekitar kita yang belajar bersama kita.
Tapi kalau motivasi dari aku, ingat purpose kalian apa dalam hidup.
Apakah kalian ingin jadi orang yang sukses?
Ingat goals goals yang kalian punya dalam hidup.
Dan kalau kalian ingin mencapai goals itu dan mimpi-mimpi itu.
Kalian tahu kalian harus kerja keras di sekolah dan sukses di sekolah.
Jadi jangan sampai gara-gara pandemic ini.
Dan kurang semangat belajar online.
Kalian jadi nggak bekerja keras.
Karena kunci kesuksesan itu pendidikan.
Dan kalian harus ingat motivasi nomor satu kalian itu apa.
Dan untuk bisa ke sana.
Itu pertama dimulai dari nyelesain tugas dengan nilai-nilai yang baik.
Dan mudah-mudahan bisa terus melihat progress dalam hidup.
Dan terus naik, naik, naik, naik.
Kita doakan semoga lancar ya teman-teman yang punya tugas online di pandemik ini.
Cinta terakhir untuk kesimpulan untuk apa ya, memilih teman yang baik itu seperti apa?
Lagi-lagi ingat bahwa teman yang benar-benar sincere.
Adalah seseorang yang kalian bisa benar-benar jujur ya sama mereka.
Kalau mereka nggak membangun kalian, nggak ngebantu kalian maju, itu juga sangat toxic.
Jadi ingat, kalian harus saling support.
Dan teman yang benar-benar tulus itu selalu ada buat kalian dalam apa pun kondisi kalian.
Mau susah, mau sukses.
They're always going to be there for you.
Jadi ingat, jangan takut untuk jujur.
Jangan takut untuk meng-confront mereka kalau ada masalah.
Dan ingat, kalian itu nggak ada seorang pun yang deserve untuk disakitin.
Jadi kalau kalian teman yang selalu nyakitin kalian dan membuat kalian gak happy, membuat kalian down.
Itu bukan seseorang yang layak ada dalam hidup kalian.
Kalian harus jauhin mereka atau berhenti pertemanan itu?
Jauhi dengan cara yang apa ya, cara yang dengan baik.
Kalian tidak tersinggung juga ya.
Baik, terima kasih Cinta Laura sudah bergabung dengan CNN Indonesia TV di live Instagram chatroom pada siang hari ini.
Semua yang dikerjakan oleh Cinta, proyek-proyeknya seperti film, dan tadi sudah disebutkan juga beberapa single lagu ya yang sudah dirilis juga.
Semoga kita bisa menghadapi pandemi dengan baik, tetap jaga kesehatan cinta juga ya.
Ya, lagi-lagi thank you for having me. Terima kasih CNN.
Indonesia.
Jangan lupa dengerin lagu terbaru aku, Cloud.
9. Dan terima kasih untuk interviewnya hari ini.
Mudah-mudahan lain kali kita ketemu di studio CNN Indonesia.
Ya, teman-teman, saya akan coba undang atau sudah bergabung kayaknya dengan CNN Indonesia, apakah akan.
Oke, saya akan menunggu berikutnya ada Mbak Lizzie yang akan segera bergabung juga pada siang hari ini untuk ngobrol cara ngadepin teman tanpa toksik itu bagaimana.
Ngadepin teman tanpa toxic.
Kita akan menunggu Mbak Lizzie akan bergabung. Halo, selamat siang Mbak Lizzie.
Maaf ini terlambat berapa menit ya.
Hai, selamat siang Ranof.
Menit saya telat nih, maafkan.
Tadi panjang sekali kayak obrolan sama Cinta.
Dengar suara saya, Mbak Lizzie?
Dengar, dengar jelas?
Iya, lagi proses kali ya sinyalnya.
Untuk pertama kali gimana kabar dulu kali nanya.
Sehat ya pasti.
Saya sehat, terima kasih. Masih di
Melbourne, still doing webinar.
Thank God kita ada webinar ya, Rano.
So we do everything online now.
Jadi zaman sudah berubah sekarang.
Kayaknya ada hikmah juga pandemi ini ya.
Tidak perlu ke kantor gitu ya.
Oke Mbak Lizzie, kita pada hari ini merupakan hari persahabatan sedunia.
Saya ucapin terlebih dahulu itu.
Kalau Mbak Lizzie memaknai teman itu seperti apa?
Simple aja ya, Ranof ya. Temen itu harus kasih manfaat sih buat kita.
Bisa dirasakan nanti?
Nasehat, itu kan nggak langsung ya.
Tapi bisa dirasakan nanti di kemudian hari bisa langsung.
Benefit juga manfaat nggak selalu.
Cuma urusan masalah yang materi, tapi juga non materi.
Punya teman yang bisa menghibur kita saat kita sedih.
Tapi harus ada dua runoff.
Nggak bisa salah satu.
Apa itu yang harus menjadi prioritas dari pertemuan?
Tadi saya sudah katakan mutualism.
Kalau salah satu namanya Parasit.
Nah, sejauh ini mungkin teman-teman kita yang sekarang lagi nonton punya toxic friend nih.
Toxic friend itu sebenarnya apakah memang harus ada dalam kehidupan kita?
Karena kita tentunya punya teman yang tidak selalu baik ya.
Pasti ada juga yang jadi toxic gitu lah.
Dan kita tidak bisa menghindari itu juga dalam kehidupan.
Nah, berbicara mengenai toxic friend.
Mbak Lizzie sendiri pasti punya toxic friend ya?
Mungkin dari kalangan remaja dulu anak.
Dari kalau remaja sampai sekarang punya toxic friend?
Kita biasa manusia itu kan berubah.
Dinamika relationship pertemanan kita juga berubah.
Tapi lama-kelamaan saya berubah, teman saya berubah.
Jadi mungkin ngerasa toxic.
Pasti kita nggak pernah ngerasa di awal, Ranov.
Pasti ngerasanya nanti di akhir.
Pada saat udah berapa lama kita ngejalanin.
Uh-oh, this person is not good for my growth.
Kapan alarm itu terasa sama kita?
Apakah butuh waktu yang lama untuk menyadari kalau dia itu toxic?
Indikasinya adalah kalau kita nggak pernah bahagia sama jalan sama dia.
Ngerasa dihina, rendah diri, merasa bersalah.
All of this thing.
Ya, nampaknya kita masih menunggu jaringan.
Dengan Mbak Lizzie ya yang masih.
Koneksi dengan kita.
Mungkin teman-teman punya pertanyaan mengenai toxic friend.
Dalam Hari Persahabatan Nasional ini.
Ya Mbak atau Mbak Lizzie mungkin bisa dilanjutkan.
Iya, sembari menunggu Mbak Lizzie.
Saya akan bacakan dulu.
Oh, berarti menurut Mbak berteman dengan yang nggak toxic itu harus saling mendukung.
Mungkin bisa diulang Mbak Lizzie, kayaknya ada koneksi.
Yang membuat percakapan kita ini menjadi terganggu. Hilang ya. Iya.
Teman-teman, pokoknya kita harus tahu.
Satu, kalau mereka bikin kita ngerasa self esteem kita rendah diri.
Kita ngerasa bersalah dan gak bahagia, itu udah salah satu indikasi dari toxic friend.
Itu salah satunya.
Kemudian muncul pertanyaan dari teman-teman kita.
Oh, berarti menurut Mbak, berteman dengan yang nggak toxic itu harus saling mendukung.
Dan saling mensupport dan saling mendukung entah dalam keadaan apa pun.
Itu saling mendukung.
Saling mendukung, iya, tapi bukan untuk mendukung perilaku yang nggak benar loh.
Iya, tapi benar.
Untuk tujuan yang positif.
Ya, that's true.
Oke, kemudian ada pertanyaan lanjutan.
Sekarang lagi ramai yang bahas soal toxic positivity.
Pengertiannya dalam pertemanan itu apa, Mbak Lizzie?
dari yang kita main
I haven't, baru pertama kali dengar toxic positivity.
Maksud Anita Mae mungkin sekarang ramai yang dibahas soal toxic positivity.
Oh, saya juga ngerti soal toxic positivity ya.
Tapi memang maksudnya pertanyaannya toxic positivity, iya baru denger. Baru denger ya.
Mungkin Anita Maya bisa dijelasin lagi di bawah di komennya.
Tapi Mbak Lizzie kalau menghadapi teman yang toxic itu dalam kehidupan kita seperti apa?
Mungkin saya juga di lingkungan saya juga ada toxic friend.
Dan saya mungkin sudah sadar hal itu.
Mungkin ada tips ya dalam menghadapi teman-teman yang toxic itu gimana?
Oke, Rano, yang pertama, pastikan break the circle.
Kita kan orang Indonesia harus jaga harmonis dong, masa kita ngajak berantem.
Mereka juga manusia gitu ya.
Exit relationship, tapi jangan konfrontasi.
Ending relationship itu nggak perlu harus baku hantam.
Tapi Mbak Lizzie, kalau kita apa ya, di depan mereka kelihatan baik, senyum gitu, menjaga harmonisasi seperti yang Mbak Lizzie bilang.
Tapi apakah bisa dikatakan itu fake?
Itu bagian dari fake dari kita.
Padahal dalam hati kita gak suka sama nih orang gitu loh.
Kalau Ronov diam aja, senyum aja itu nggak fake. Hmm. Hmm.
Yang dibilang fake adalah. Nggak fake ya?
Kalau dibilang fake adalah
Kalau Ronov bilang,
Padahal di belakang nusuk. Itu.
Mungkin kita sering bakal bacain aja ya pertanyaan-pertanyaan banyak sekali nih Mbak Lizzie ke Mbak Lizzie.
Kalau jumpa teman yang selalu hampiri kita, kalau lagi perlu bantuan, kita aja gimana ya Kak cara menghindarinya?
Ini sering terjadi di kota kota besar.
Kalau nggak kenal deket, blok nomornya.
Peduli amat kan nggak kenal.
Tapi kalau kenal deket, pura-pura nggak ngerit.
Makanya kalau di WA, WhatsApp, itu jangan yang kelihatan read-nya.
Terus udah gitu balesnya tuh jam 2 pagi gitu loh.
Itu taktik loh dari saya untuk exit.
Nggak responsif ya sama dia ya.
Nggak respon sama dia.
Kemudian kalau sering merasa tersinggung pada teman, apakah itu toxic?
Atau bagian dari toxic tuh Mbak Lizzie?
Yang tersinggung kita apa dia?
Kalau kita yang tersinggung.
Kalau memang orang itu membuat 10 orang di kelilingnya itu tersinggung, berarti masalahnya di orang itu.
Tapi kalau kamu yang tersinggung, jangan-jangan kamu yang oversensitive.
Baik, Itza Detia.
Cara untuk keluar dari pertemanan yang toxic tapi tidak menyakiti someone gimana ya, Kak?
Exit pelan-pelan tadi.
exit pelan pelan tadi ya
Memang ada.
Hati terus terang aja bilang bahwa saya nggak cocok, saya.
Ngerasa nggak marah.
Siapa tahu pada saat kita konfrontasi baik-baik, jadinya ternyata itu miskomunikasi.
Jadi deket lagi, Rano.
Mbak Lizzie, ini ada klarifikasi dari Anita Maeng.
Katanya dia ini lagi.
Jangan terjebak ada 7 tanda.
Lagi rame di media sosial nih.
Katanya Mbak Lizzie. Mbak Lizzie belum tahu soal ini.
Ada ramai soal 7 tanda.
Yang namanya toxic itu nggak positif kan ya?
Atau gimana sebenarnya?
Ngedukung, tapi ngedukung perilaku yang buruk.
Mungkin benar nggak ya?
Pemahaman saya misalnya.
Yeah, Ranof gitu, you're doing great. Padahal enggak.
Jadi kayak tadi Cinta bilang,
Nggak jujur, nggak mau menegur. Ya jujur.
Mau kelihatan manis.
Kemudian Manusia nggak sincere.
Sincere kata Cinta ya.
Bagaimana kalau teman dekat kita
Tiba-tiba menghindar menjauh tanpa sebab.
Padahal kita tidak melakukan kesalahan apa apa.
Mungkin lagi sibuk kali ya, Mbak Lizzie ya.
Rano, kamu positif banget sih.
Iya, kan kita harus positif.
Salah satu yang Ranof bilang itu benar.
Tapi nggak selalu yang Ranof bilang benar ya.
Udah ngerasa nggak.
Dianya sudah berbeda dengan kita.
Itu saatnya kita harus.
Merelakan dengan ikhlas.
Berarti tidak hanya hubungan yang direlakan ya.
Pertemanan juga harus direlakan.
Kalau teman kita sudah tidak suka sama kita.
Jangan kita push.
Satu saat lagi mungkin nanti bisa bertemu.
Dan bersahabat kembali.
Nah, itu yang menyakitkan.
Yang tukang tikung dari belakang.
Katanya Angel Food.
Siapa juga yang mau ditikung ya?
Ditusuk dari belakang.
Kayaknya nggak ada deh teman toxic yang positif.
Kita tegasin lagi apakah benar ada toxic positivity?
Jadi sebenarnya toxic positivity mungkin.
Banyak teman yang terlalu mendukung Nov.
Tapi sebenarnya satu mungkin fake.
Tapi dukungannya itu hanya ingin diterima.
Tapi tidak jujur.
Lalu juga bisa jadi ya itu tadi gitu.
Ih, kamu cantik banget, lipstiknya merah.
Padahal di belakang ngomongin gitu.
Sampai dengan saat ini?
Bertemu dengan toxic friend atau gimana?
Kalau boleh jujur ya, Nov ya.
Ini hati ke hati nih ceritanya.
Oh, sama teman-teman juga dong.
Hati ke hati, teman saya, teman baik sedikit.
Teman ngaku kenal banyak.
Banyak banget acquaintance.
Eh, tiga kali ketemu tapi udah ngomong teman.
Tapi persahabatan yang baik sangat sedikit.
Itu yang saya jaga.
Tapi kalau teman yang.
Kelihatan baik di depan tapi ngomongin kita di belakang.
Itu bagian dari toxic nggak sih, Mbak Lizzie?
Kita di belakang gitu sama orang.
Tapi Cinta terlalu.
Kita terlalu populer. Terlalu perfect ya. Iya, terlalu perfect.
Iya, terlalu baik dia.
Mungkin ada pertanyaan lagi nih.
Kalau teman yang suka drama toxic.
Kalau teman yang suka drama toxic nggak?
Drama suka melebih-lebihkan cerita.
Kalau teman yang suka drama toxic gimana?
lebih baik gitu
lebih baik gitu
Lebay.
lebih baik gitu
Misalnya, padahal cuma ke toel gitu no.
Itu artinya lebay ya.
Terserah sih kalau Anda juga suka drama, bisa.
Tapi kalau kita nggak suka drama,
Dianya suka drama, di situ terjadi.
Biasanya teman yang drama sama teman yang drama itu.
Ini ya sejalan gitu ya, Mbak Lizzie, atau gimana?
Nyambung atau gimana?
Biasanya teman yang drama butuh penonton yang gak drama.
Oh, berarti ya kebalikannya gitu ya.
Nggak cocok sama yang drama juga.
Kompetitif jadinya.
Kamu drama, dia drama, positif positif.
Bakalan jalan.
Tips buat yang nyikapin teman yang fake gimana?
Saya juga punya teman fake kali ini.
Fake ini kan dia nggak ada salahnya.
Terus Mbak Lizzy tahu.
Terus gimana caranya?
Selama Ranof nggak menyakiti atau orang lain itu nggak nyakitin kita.
Kalau dia ngomong.
Karena dia fake.
Eh, kamu begini deh.
Oh gitu ya, harus tegas gitu ngomongnya ya.
Harus ketegasan.
Enggak sih, enggak harus tegas sih.
Nggak harus tegas sih, Nov.
Bilang aja bahwa.
Kalau dia mau ngomong sesuatu.
Gak bakalan gue percaya.
Kalau buat hatiku nggak akan percaya.
Dari Sandra Insanasari ini.
Harus dibacain juga nih Mbak Lizzie.
Harus tetap bantu teman yang toxic nggak?
Kalau mereka minta tolong gitu, Mbak Lisa?
Oh.
Ya, sebagai orang yang baik kita harus nolong yang baik juga.
Iya. Oh, itu dari Ranof ya.
Kalau saya dari
Kalau dari saya.
Kalau saya ikhlas aja, Sandra.
Kalau Sandra tahu dia toxic, udah pasti.
Sandra bantu, dia akan gigit balik.
Jangan nyesel ya, Andra.
Kalau kamu nolong, udah anggap aja dia mau bales budi.
Enggak, tutup. Itu hati kamu.
Tapi jangan balik kembali sih bilang.
Jadi cuekin aja dong Mbak Lizzie.
Kalau diminta tolong.
Kalau Ranof memang mau nolongin, tapi jangan minta.
Jangan ada balas budi gitu ya.
Jangan baper ya istilahnya.
Kalau teman yang selalu cerita melebih-lebihkan apalagi soal barang barang mahal.
Ini halu nih pasti temannya ya.
Apakah dia mau mencari perhatian atau hiperbola friends?
Saya juga punya teman halu tuh.
Pasti dia mau cari perhatian.
Pasti dia butuh pengakuan.
Tergantung dari Ranof dan juga teman tadi kita.
Tergantung dari dia.
Kamu mau ladenin apa enggak?
Ya, nggak ada obligasi atau kewajiban.
Ganti kewajiban untuk itu ya.
Cara nagih utang teman yang toksik pura-pura lupa gimana?
Ini penting banget pertanyaan nih Mbak Lizzie dari Itza.
Kalau udah ngutang.
Nah, itu konfrontasi dong.
Kalau dia baik, ya udahlah kita kasih.
Kasih Cengli aja deh.
Tapi kalau udah ngutang ke kita.
Udah gitu orang yang gak bener, toxic.
Bener gak sih, Nol?
Kalau ngalah terus ntar duit gue habis.
Kita nggak bisa hidup juga.
Kalau sahabat yang diam-diam suka sama pacar.
Kata Just Tip dong.
Aduh, gimana ya? Ini berat.
Sahabat yang diam-diam suka sama pacar.
Suruh milih aja nih milih.
Bully gue, milih dia gitu.
Oh ya gitu ya, Sof ya.
Simpel aja, iya.
Nggak usah diribetin.
Kalau Mbak Lizzie gimana?
Ini bukan saya.
Loh. Saya jurnalis.
Tapi saya setuju Rana. Saya orangnya nggak drama. Udah.
Suruh aja pilih, susah amat gitu ya enggak. Itu kan?
Jangan too much drama dalam kehidupan ini.
Hidup udah banyak beban ya.
Itu kejadiannya sama aku.
Kita buat baik dibalas dengan jahat.
Itu kejadiannya sama aku.
Kita berbuat baik dibalas sama jahat. Oh.
Tapi karma berlaku nggak sih, Mbak Lizzie?
Kalau kita orang jahat sama kita.
Karma bisa berlaku.
Tapi bukan kita yang ngarepin karma itu terjadi.
Apa tuh, Mbak Lizzy?
Ngelepasin orang itu.
Positif aja ya, memaafkan. Harus maafin.

Memberikan energi positif.
Nah, ini ada lagi nih Mbak Lizzie.
Nggak apa-apa kita agak panjang dikit boleh ya.
Kan nggak sibuk ya hari ini ya?
Teman yang suka curhat di sosmed tuh gimana sih, marah-marah di sosmed?
Oke, teman-teman marah-marah di sosmed.
Kalau anchor CNN ya.
Lu kasianin aja dia.
Kalau hidupnya bitter.
Tapi dia nggak perlu tahu gitu loh.
Setiap hari yang aku baca postnya bagus-bagus semua, Nov.
Tapi kalau aku sih, Mbak Lizzie.
Kalau misalnya ada postingan yang menurutku sampah ya.
Ya, ini di head story.
Jadi nggak lihat story-nya dia.
ada yang baca
Ada yang ngerasa nggak nih?
Hari pertemanan gitu ya.
Jadi udah jelas ya Rizky tadi ya.
Yang tadi jangan terlalu dilihat.
Apa postingannya kali ya.
Ini banyak banget yang hutang terus ditagih, saya di blok katanya.
Duh, kasian banget nih Mas.
Ya banyak banget ya.
Ini iya banyak banget Kak yang hutang terus ditagih saya di blok.
Nah, pada saat pertemanan ini,
Semua orang berubah.
Ya, tidak ada yang stay the same.
Ada beberapa teman kita yang bisa jangka panjang banget.
Ada yang enggak.
Minyak sama air pasti misah.
Kalau udah misah, direlain.
Daripada kita yang, aduh Mbak Lizzie.
Dia itu ya dari 15.
Tahun yang lalu pernah ngutang sama saya.
Udah lupain aja.
Kalau enggak kita kebawa toksiknya gitu sih, Nov, kalau saya.
Ikhlas adalah kunci ya, Mbak Lizzie.
ikhlas adalah kunci
Kemudian ya oke ya, merelakan kata dia.
Memaafkan dan merelakan itu kayaknya.
Quote of the day hari ini.
novi lunch ya
Nah, bedanya berpikir positif sama cuek atau nggak peduli apa sih?
Nah, nih Rizky Aris nanya mulu nih, gimana?
Katanya mau tidur tadi.
Cuek sama apa, Nov?
Bedanya berpikir positif sama cuek atau nggak peduli itu apa?
Terus cuek, sama nggak peduli itu apa?
Muka gue mungkin cuek sama orang itu.
Tapi gue dalam hati gue terus ngedoain dia.
Jadi bijaksana itu susah memang.
Dan kita tidak bisa selalu menyenangkan orang lain.
Ada temen gue nih namanya Jeff.
Dia bilang, oh ini ya aku nggak di follow sama Mbak Lizzy ya.
Enggak lagi ya bercanda.
Harus di follow kan.
You just wanna create.
You just wanna make me look bad.
Teman yang suka kepo tuh gimana ngadepinnya?
Ya positif aja kita berarti ini ya, dikangenin kali ya.
Ini Rana orangnya positif banget.
kamu ga pernah dendam ya
Nggak boleh lah.
kamu ga pernah dendam ya
Kan Allah kan maha adil.
Iya, itu yang penting, memaafkan ya, Nov ya.
Teman yang suka kepo itu gimana?
Itu kan dari saya Mbak Lizzie, bukan dari Mbak Lizzie.
Teman yang suka kepo gimana?
Teman yang suka kepo.
Do you like dikepoin?
Nov, satu hal yang membuat kamu sama saya sama.
Kita hidup cuma 24 jam sehari.
Bukan lebih dari 24 jam.
Gue mau siapa yang mau gue ladenin?
Gue mau berbuat baik sama siapa?
Kalau ada yang toxic terus.
Aku jadi nangis.
Untuk apa?
Simple banget ya, bye.
Kayaknya semua orang dikepoin ya pakai akun fake.
Itu wajar terjadi.
Itu dia tuh.
You're not the-" Itu banyak banget.
Akun fake gitu, biarin aja. Gitu.
Berarti kita jadi pusat perhatian gitu ya.
Tergantung kamunya nih Mbak, Mas Arief.
Nah, katanya nih.
Oh, jadi itu alasannya kenapa aku jadi unfollow Mbak Lizzie ya tadi ya.
Ada yang curhat nih Mbak Desi.
GIF. Jangan cari gara-gara Jeff di CNN. GIF ya,
Jess, selamat Hari Pertemanan Internasional ya.
Tuh, Mas Jeff.
Buruk tentang kita, padahal kita sudah nggak nanggapin dia.
Tapi dia selalu buat bahan.
Untuk menjatuhkan. Kita harus gimana?
Itza D3.
Kalau kasus ini jangan ditinggalin.
Diem dong, masa kita diem.
Jangan diserang terus, kita juga harus stand up.
Setuju ya? Setuju.
Jadi kita harus gimana dong?
Jadi harus stand up.
Atau mau jalur hukum, saya kurang tahu sejauh mana dia ganggu.
Ini ada mantan ini nih, anchor CNN nih. Tuh.
Eh, Man, Man. Karena.
Oh, dokter juga itu.
Masalah pertemanan kamu, Mas.
Coba curhat di sini sama Hermano.
Kita sahabatan loh, kok.
Kita bukan toxic kan ya.
Bang, Ko Arman.
Kalau di blok WA 2 bulan.
Boleh nggak sih, Kak? Aduh, gimana ya maksudnya ini?
Teman-teman itu kalau nulis tuh.
Mbok yang jelas.
Kalau di blok WA 2 bulan.
Boleh nggak sih, Kak?
Mungkin dibercanda kali ya.
Bercanda kali gitu.
Udah di blok 2 bulan, jangan cuekin.
Kalau memilih teman yang baik itu seperti apa, Mbak Lizzie?
Percaya nggak percaya.
Banyak yang bilang.
Oh, teman itu harus ada di kala susah.
Emang benar kita harus ada di kala susah.
Tapi ingat, kita itu harus berubah.
Harus ngerelain teman.
Lihat-lihat gejala. Kalau teman kita.
Udah gak nyaman sama kita.
Oh, apakah dia sudah?
Tidak sejalan sama kita.
Nanti dicari-cari, oh kamu sih.
Ribut dan toxic.
Anggap aja tidak sejalan.
Jadi sejalan lagi.
Bisa jadi pertemanan 10 tahun terpisah.
Si A udah punya komunitas lain.
Terus mereka jadi nggak nyambung.
Gak dosa untuk meninggalin toxic friendship.
Walaupun sudah punya banyak.
Foto box zaman SMA gitu ya.
Udah banyak, it's okay.
Yang penting hati kita.
Yang paling susah adalah bukan.
Masalah toksiknya gimana?
Toxic itu yang it takes.
Oke, Mbak Lizzy, ini pertanyaan dari saya nih ya.
Di YouTube kan banyak sekali tuh ya.
Nah, dia nyaranin kalau kita.
Sebaiknya berteman dengan mentor-mentor.
Ya di teman yang.
Dijadikan mentor ya.
Which is itu usianya yang.
Di atas kita gitu loh. Jadi.
Apakah ini menjadi hal yang
Apa ya, pilih-pilih teman nggak sih gitu?
Kalau misalnya kita temen ya maunya sama orang yang.
Dewasa aja, yang sukses aja gitu.
Jadi kebawa sukses gitu.
Kita harus sama orang-orang yang.
Sudah mencapai sukses ya dalam segala arti.
Kalau tua belum tentu.
Nov, karena kalau tua itu bisa jadi.
Anak yang lebih muda, murid kita.
Bisa jadi lebih sukses kan jadi.
Berarti dia lebih muda dari kita.
Harus di mayoritas harus itu.
Tapi juga jangan.
Lupa melihat ke bawah. Kita harus
Punya teman yang tidak.
Bernasib sama, bukan.
Untuk mendrag kita ke bawah.
Tapi kita ngebantu mereka.
Kita dibantu sama mentor.
Tapi kita punya lingkungan di mana.
Kita juga ngebantu mereka.
Jadi siklusnya jalan terus.
Nov. Berarti balance ya sama orang yang.
Usianya dan di bawah kita.
Walaupun dia di bawah kita tapi sukses.
Itu harus jalan gitu ya. Iya. Kamu.
Kamu ngomongi dia gitu loh.
Kamu yang gantian ngomongi dia.
Tapi kalau temenan sama.
Banyakannya itu sama yang.
Udah pengalaman banyak atau
Enggak, Mbak Lizzie, yang banyak?
Pengalaman gitu. Pribadi?
It's true. Saya lebih nyari teman tuh yang bisa.
Abis diskusi, gue dapat sesuatu.
Bukannya dapat derita.
Katakanlah temannya udah nikah, punya anak.
Rumah tangganya yang menjadi mungkin jadi.
Apa ya, gambaran ke depan kita.
Hitungannya gue jadi kalau dapet.
Rumah tangga yang lagi banyak itu.
Hitungannya gue jadi konseling.
Jadi kerja lagi.
Kerjaannya gitu ya.
Kemudian outer apa?
Mbak Lizzie ini sibuk apa nih sih? Sekarang apa? Alright, hey, yeah.
Sudah habis, sudah nggak ada yang.
Maksudnya printing lagi.
Daripada kita harus tebang-tebang pohon.
Buku ketiga juga lagi ada nih, Nov.
Lagi dalam rembukan sama si.
Dong kalau ada bukunya. Oh.
Bocoran aja ya.
Jadi bocorannya adalah raising children in co-parenting.
Jadi kami itu sudah.
Berpisah setelah sejak akhirnya.
Tahun gitu.
Tapi kami mendidik anak-anak dengan.
Penuh kasih sayang dan kami selalu.
Menjadi sahabat untuk mendidik anak-anak.
Dengan penuh cinta. Nah,
Baik. Oke, itu intermezzo aja ya.
Pertanyaan berikutnya Mbak sebelum kita tutup nih.
Kasian nggak dibacain. Ini dari Ko Arman nih.
Beraura positif aja.
Nanti akan tertular positifnya.
Ko Arman.
Arman selalu positif ya. Positif ya.
Memilih teman yang baik itu.
Emang ibarat mencari sebatang jarum.
Dalam tumpukan jerami, itu betul sekali.
Tapi cara ngadepin teman-teman yang suka.
Jelekin orang lain dari belakang gimana?
Ini tadi udah ya.
Dibalikin lagi ke kita.
Kamu maunya memaafkan, silakan.
Boleh. Mau konfrontasi?
Untuk mengambil hak kita, misalnya kita disakiti.
Juga boleh. Cuman
Hati-hati, semua ada konsekuensinya.
Tapi kasian nggak sih Mbak kalau
Ini ya, adalah contoh kasus ya.
Ada teman yang jadi toxic.
Kalau katakanlah begitu di dalam satu kantor.
Kemudian orang-orang sangat menunjukkan.
Ketiga sukanya sama dia gitu.
Jadi kayak nggak punya teman jadinya istilahnya.
Nggak terlalu apa ya.
Punya temen gitu loh.
Kan kasihan juga kalau dilihat ya. Gimana tuh, Mbak Nina?
Jadi dia diisolasi ya.
Diisolasi kan maksudnya. Ya.
Boleh, kita boleh.
Melihat satu orang sosok yang dijauhi.
Kamu berteman dengannya.
Dan bukan hanya berteman.
Orang itu yang tadinya dijauhi.
Menjadi lebih baik lagi.
Menjadi sukses. Aduh, berkahnya.
Kita itu lebih besar.
Waduh, pahalanya gede banget itu ya Mbak Lizzie.
Benar. Tapi ada anggapan teman.
Lain, ini orang.
Fake nih gitu, gimana tuh kalau misalnya.
Kita baik nih sama orang.
Nggak tega ya. Seleksi itu.
Hati nurani itu dalam artian.
Seleksi yang tadi tuh dia ada yang bilang tuh.
Anti seleksi alam.
Kita punya intuisi.
Untuk bilang bahwa ini temen.
Cocok sama gue, ini orang nggak bener nih.
Ini orang tahu ya.
Itu ada satu hati nurani.
Yang kecil yang ngebisikin kita.
Kapan pun, di mana pun itu.
Selalu ada yang berbisik. Nah, dengar baik-baik.
Hati nurani berbicara.
Terakhir apa? Ini.
Pesan buat teman-teman kita yang nonton pada.
Siang hari ini dalam hari persahabatan.
Hari Persahabatan Dunia.
Buat kita yang belum merajut tali.
Kasih kepada teman lama.
Do it today ya. Tapi buat
Kita yang udah mempertimbangkan.
Bahwa si A, si B, si C.
Itu udah nggak baik buat.
Kita saatnya ambil sikap.
Tidak perlu menelpon, tapi cukup aja.
Ngomong sama diri sendiri hari ini.
Saya mau break dulu.
Ah, berteman sama si A.
Nanti kalau udah siap ini lagi.
Ambil keputusan sekarang.
Siapa-siapa aja yang
Punya faedah dalam persahabatan.
Dengan kita. Ya, insya Allah kita.
Selalu bertumbuh dalam komunitas dan lingkungan.
Boleh nah, kasihan nih Mas William ini nih.
Kak, izin kalau ada teman ngutang sampai.
Suatu waktu teman itu wafat, utangnya belum.
Lunas, apakah kita cukup
Aduh, gimana nih Mbak Lizzy?
Minta juga udah nggak bisa.
Kalau orang bilang game over, udah.
Atau masa lu mau cari lagi keluarganya?
Lebih dari itu nanti ya. Ganti dengan lebih.
Gitu. Siapa tahu.
Kalau malam ini masih hidup gimana dong, Mbak Liza?
Tanya kalau ada teman ngutang sampai.
Suatu waktu, sampai suatu waktu.
Temennya itu Oh, belum wafat.
Iya, jangan doain wafat dulu.
Kasihan. Gue pikir udah wafat dong.
Kalau nagih sih itu udah.
Wajib sih, itu namanya bukannya konfrontasi.
Itu disebut asertif.
Bukan agresif, tapi.
Kita meminta hak kita.
Nggak usah sungkan kalau soal urusan masalah utang.
Kalau di blok gimana dong? Kejar ke rumahnya?
Tergantung berapa duit sih gitu. Gue.
Buat kamu besar, kejar.
Kalau buat kamu, udahlah.
Gue gak mau ketemu dia, gak mau, mau ngambek aja.
Silakan. Jadi buat kamu apa nih?
Uangnya kejar, it's okay. Persahabatan.
Jangan dicampur-campur gitu pekerjaan.
Harga teman. Gila ya persahabatan.
Ya. Lagi sale ya.
Agak pandemi gitu.
Iya, harga pandemi dong.
Kasih gitu ya nggak? Oh my God.
Baik, terima kasih Mbak Lizzie.
Elizabeth Santosa telah bergabung.
CNN Indonesia TV yang sudah bergabung.
Terima kasih Mas Jeff ya temannya tuh ya.
Ko Arman juga.
Rizky Harisnanda, terima kasih.
Atas bantuannya juga. Tadi ada.
Anita Mae, kemudian Sandra Insana.
Dari produser lapangan CNN juga.
Ikut bergabung. Terima kasih atas.
Partisipasinya. Terima kasih Mbak Lizzie terlebih dahulu.
Sebelumnya ada Cinta Laura juga.
Wah, dua narasumber saya cantik banget nih.
Pada siang hari ini. Tadi.
Sempat berkomentar loh Mbak Lizzie, wah.
Narsum lu cantik banget sih gitu ya, gimana dong?
Hari Persahabatan Sedunia pada hari ini 30 Juli. Terima kasih sudah bergabung pada siang hari ini. Kita bertemu lagi di lain.
Kesempatan. Terima kasih atas pertanyaan.
Bertanya sehat selalu Mas William dan semua yang bertanya.
Hari ini Ko Arman juga.
Dan semua-semuanya, terima kasih atas.
Anchor CNN Indonesia pamit undur diri.